Aida, kayaknya baru ada yang kecelakaan nih.
Mungkin mereka butuh pertolongan kali ya.
Iya, dokter.
tapi buktinya apa
Dari
Dulu kamu itu sudah punya rencana mau merebut.
Tapi mana, mana, mana sampai sekarang mana? Urusan.

Katanya.
Mau ngurus urusan.
Tapi buktinya apa? Hah? Zara lepas.
Sampai Bu Laras tahu kita culik Zara. Udah kita
Jadi selama ini begini.
Saya mau tahu apa sebabnya. Aku itu semakin hari semakin paham ya. Dari dulu kamu itu sudah punya rencana mau merebut perusahaan ibu. Tapi mana, mana, mana sampai sekarang? Urusan sama perusahaan Bularas itu ntar, Bang.
Saya bisa jelasin semuanya, Bu.
Saya tidak mau dengar penjelasan kamu.
Sudah untung kamu tidak saya laporkan ke polisi.
Karena saya menghormati kamu.
Kamu sudah sekian lama mengabdi di perusahaan saya.
Untuk kakak kamu.
Tidak ada ampun.
Ibu Laras melaporkan Bang Anas ke polisi.
Saya betul-betul minta maaf.
Saya bisa menjelaskan semua ini.
saya sudah tidak mau dengar
Tidak mau dengar lagi penjelasan kamu.
Kamu sudah saya pecat.
Keluar, pergi sekarang.
Jadi mereka mendengarkan pembicaraan kita.
Dan Ibu Laras sudah mendengarnya.
Gara-gara.
Hancur berantakan semuanya.
Kamu lihat, lihat.
Jadi Bu Laras betul-betul mengadukan Bang Anas ke polisi.
Abang ini lagi dicari-cari sama polisi.
Sudah di depan rumah Abah.
Sekarang bagaimana caranya kamu cari tempat persembunyian buat Abang?
Itu urusan abang.
Semua masalah ini abang yang buat.
Aku udah gak ada urusannya sama abang.
Mulai sekarang persaudaraan kita putus.

Abang udah.

Sekarang aku harus gimana? Bang.
Kalau Bularas mengubah keputusannya dan laporin.
n bantuan enjol kannstur

aku terlibat juga gimana
Aida, kayaknya baru ada yang kecelakaan deh.
Mungkin mereka butuh pertolongan kali ya.
Iya, ini kan Tante Nena.
Pak, bisa bantu saya buat ngangkat ibu ini?
Ke rumah aku aja, rumah aku dekat dari sini.
Tante, alhamdulillah Tante udah sadar.
Apa yang Ibu rasakan sekarang? Apa ada bagian yang sakit atau nyeri?
Pak Firman, kalau begitu saya pamit dulu, Pak.
Untuk saat ini Aida sudah bisa tinggal di sini lagi.
Tapi saya akan kembali beberapa hari lagi untuk mengecek keadaan jantung Aida.
Iya, dokter. Terima kasih banyak.
Permisi, Pak. Mari semuanya.
Makasih banyak, dokter.
Aksan, berkat jasa kamu, saya sudah memutuskan.
Mulai besok, kamu tidak lagi menjadi supir ambulans.
Saya sudah memutuskan.
Kamu untuk menjadi asisten saya.
Mengganti posisi Lena.
Ya. Terima kasih, Bu. Terima kasih.
Apa? Kamu diangkat jadi asistennya Bu Laras?
Berarti kesempatan kita untuk menghancurkan Laras semakin besar.
Kamu jangan menyia-nyiakan kesempatan ini.
Dan ingat Aksan, jangan sampai Aida itu mengganggu konsentrasi kamu.
Kamu mengerti kan?
Tante pulang sekarang.
Biar Aida anterin aja ya.
Tapi kan Tante tinggal di rumahnya Oma Laras.
Aida hanya anterin sampai depan aja, nggak ikut masuk.
Soalnya Oma Laras kan masih marah sama Aida.
Tante udah dipecat sama Oma Laras.
Tante udah gak punya tempat tinggal lagi sekarang.
Kok bisa dipecat, Tante?
Enggak, aku nggak bisa bilang ke Aida apa yang terjadi sebenarnya.
Aku nggak mau sampai dia tahu.
Ada orang yang menjebak tante dan memfitnah tante.
Dia ngomong yang enggak-enggak kepada Oma Laras.
Akhirnya Oma percaya dan.
Dipecat dari perusahaan Oma Laras.
Gimana kalau Tante tinggal di sini aja?
Aida yakin Bapak juga nggak mungkin keberatan kok.
Apalagi Bapak tahu kalau Aida kan deket sama Tante.
Aida udah nganggep tante seperti ibunya Aida sendiri.
Tinggal di rumah kamu.
Tante mau kan?
Di mana Firman dan Lila menyimpan kain pembungkus Aida dulu?
Pasti ada di sekitar sini.